Nyuruh Be marahin Reva. Ini udah gak mungkin.
Gimana kalau kamu akhirnya ngeliat Reva dengan mudahnya melenggang sama Boy?
Mesra. Kalau kamu cerai sama Be, enak dong.
Ya, izin sama papi. Papi, aku mau sama Boy ya.
Seneng banget kalau dijagain sama Abah.
Iya, emang semenjak ibu putus sama Abah, ibu tuh kerjaannya ngelamun terus.
Lagi di butik juga ngelamun terus.
Sama, Abah juga suka ngelamun di bengkel.
Saya juga suka kebawa Abah, suka ngelamun di bengkel.
Tapi kalau menurut saya, Abah itu sama ibu tuh jodoh tau, A.
Kok jadi ngomongin kita sih, A?
Bukan begitu, Teh Iya.
Ya kan jodoh itu yang menentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi yang memilih teh kita. Yang mudah-mudahan we atuh aya jodohna.
Bete juga ya. Kalau semua kerjaan gue itu udah di-handle sama staff dan sekarang gue nggak tahu harus ngapain.
Udah jam makan siang nih.
Makan siang di mana ya enaknya?
Tapi mau makan siang sama siapa?

makan siang sama siapa
Lagi bete kayak begini sih enaknya ke mall terus shopping shopping buat ngilangin kejenuhan gue dan kekesalan gue sama si.
Be. Hah? Pergi aja deh ke mall.
Teman-teman semuanya, ada yang mau ikut gue ke mall, kita makan siang bareng di situ, ngobrol-ngobrol.
Gue traktir. Ada yang mau ikutan?
Wah, boleh nih, Bu.
Aziz masih megang map aja, ngapain dipegang sih yang kayak begini? Ditutup.
Sudah waktunya makan siang bareng.
Ayo pulpennya taruh di situ.
Ya, Aziz ikut ya makan siang bareng.
Gak perlu takut, gak perlu lihat ke belakang, lihatnya ke depan.
Kita makan siang bareng, oke?
Yang lainnya kalau mau nyusul silahkan gue tunggu di mall, oke?
jie gak adaieth hari lagi di kota itu ngatakan
bebannya diketahui nih
ya sekarang rakam poisoned ma ambar di egori ya
Gue habis bentrok sama anak-anak Spider dan juga Ray Moraga.
Jadi kalian semua harus hati-hati.
Mereka masih ngincer dan dendam sama anak-anak Black Cobra.
Terima kasih, Bang Kobar.
Tapi Bang Kobar nggak usah khawatir.
Mereka udah keles sama kita.
Kita udah kecewa sama Rey Moraga.
Kita pikir dia benar-benar jago.
Tapi lawan Boy aja dia kalah.
Bisa diremehin.
Meskipun dia masih muda.
Dia cukup hebat.
Dan lo harus hati-hati kalau ketemu sama si Boy.
Biar Boy gue yang ngadepin.
Gue gak mungkin bisa ngadu ke Be, nyuruh Be marahin Reva.
Ini udah gak mungkin.
Gimana kalau kamu akhirnya ngeliat Reva dengan mudahnya melenggang sama Boy?
Mesra. Kalau kamu cerai sama Be, enak dong dia.
Izin sama papi. Papi, aku mau sama Boy ya.
Soalnya kan sekarang udah gak ada mama Adriana yang rempong yang suka ngelarang-ngelarang sama Boy lagi.
Wah, dia bisa berduaan deh.
Kacau deh, Adriana gak bisa dapetin cinta matinya.
Gak apa-apa juga sih kalau mau kayak gitu.
Aduh, bener juga nih kata mama.
Kalau gue pisah sama Mas B, gue bakal jadi berat.
Juga ngalangin Reva sama Boy.
Bu, kok berhenti di sini, Bu?
Diem, jangan banyak nanya.
Ibu kok galak ya? Padahal kok.
Bro.
Lo masih mau bantuin gue nggak?
Always. Gue selalu ada buat lo.
Apa yang gue bisa bantu?
Tapi lo harus ingat, lo jangan sampai nyelakain Boy.
Kalau nyelakain Reva sih gak apa-apa.
Asal jangan Boy ya.
Emang kenapa, Boy? Kenapa Boy nggak boleh sampai celaka?